Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bersama Kapolda Metro Jaya Irjen Polisi Fadil Imran dan Pangdam Jaya Mayjen TNI Mulyo Aji.
Menggelar rapat penanganan COVID-19 di masa PPKM darurat.
Rapat yang digelar di kawasan Silang Monas, Jakarta Pusat Minggu pagi tersebut juga membahas antisipasi. Kedekatan dalam kota. Soalnya masih mungkin
Meningkatnya mobilitas masyarakat saat libur Idul Adha nanti.
Gubernur Anies Baswedan meminta 3.900 masjid yang ada di ibu kota tidak menyelenggarakan salat Idul Adha.
Anies juga memerintahkan seluruh camat, lurah hingga Babin Kaptipmas dan Babinsa untuk mendatangi dan mengimbau warga.
Agar tak menyelenggarakan sholat Idul Adha.
Seluruhnya mendatangi, persis seperti Pak Kapolda bilang.
Kalau bisa Pak Lurah, Babin, oh, Camat, Babin Kamtibmas, Babin.
Kapolsek, Danramil itu semua menyapa untuk meminta besok jangan menyelenggarakan sholat Idul Adha.
Mengingat kondisi di Jakarta masih seperti sekarang.
Tingkat hunian ICU di DKI Jakarta saat ini telah menyentuh angka 94%.
Kondisi ini terjadi karena tingginya angka penularan dan adanya varian baru yang membuat kondisi pasien menjadi.
Berat atau kritis lebih cepat.
Di DKI Jakarta saat ini isolasi menurun, Pak, prosentasenya 85%.
Kemudian tapi untuk ICU 94%.
Artinya memang dengan adanya varian baru, onset dari mulai onset mulai masuknya virus.
Sampai menjadi berat atau kritis saat ini menjadi lebih cepat.
Aparat Polda Metro Jaya akan melakukan penyekatan di titik-titik perbatasan.
Agar masyarakat tak dapat keluar dari wilayah Jakarta pada Idul Adha nanti.
Ini kita sudah susun untuk supaya orang tidak bisa keluar Jakarta.
Ini ada di Jatiuwung, ada di Cikupa, dan ada di Cikampek, Pak Gubernur.
Ada aturan sesuai dengan peraturan Kemenhub bahwa perjalanan jarak jauh antar kota, antar provinsi.
Menggunakan moda angkutan darat.
Ini yang akan kita pedomani.
Semua langkah ini dilakukan untuk menurunkan mobilitas warga agar penyebaran virus corona tak lagi menggila.
Petugas berharap masyarakat dapat menahan diri untuk tetap di rumah saat Hari Raya Idul Adha nanti.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.